Hiu paus sebagai hewan yang dilindungi ternyata masih saja ditangkap untuk diperjualbelikan.
Kali ini dua ekor hiu paus berukuran 4 meter sengaja ditangkap oleh nelayan setempat diduga untuk dijual ke Tiongkok.
Koresponden CNN Indonesia Katrina Inandia menelusurinya beberapa waktu lalu di Kepulauan Maluku. Saat ini saya sudah berada di wilayah Seram bagian barat dan rencananya kita akan menuju
pt air biru maluku bahkan mengatakan memelihara kedua ikan tersebut sebagai bentuk konservasi
Lewat panggilan telepon, pihak PT Air Biru Maluku menyangkal bahwa mereka berniat menjual dua hiu paus tersebut. PT Air Biru Maluku bahkan mengatakan memelihara kedua ikan tersebut sebagai bentuk konservasi. Sudah 3 bulan kedua hiu paus ini terkungkung dalam sempitnya keramba.
Dua hiu paus yang dikurung dalam keramba ini masing-masing memiliki panjang hampir 4 meter.
Usianya masih cukup muda, mengingat bahwa hiu paus dewasa bisa memiliki panjang hingga 12 meter.
Keduanya terdiri dari satu hiu jantan dan satu hiu betina.
Keduanya pun direncanakan untuk dilepasliarkan kembali ke habitatnya, mengingat jumlahnya yang semakin sedikit di alam liar.
Katrina Inandia, Maluku.

Hiu paus memang terlihat besar dan cukup menakutkan bila ditemui di alam liar.
Namun di balik itu, hiu paus ternyata memiliki sifat yang ramah.
Hiu paus atau nama latinnya Rhincodon typus adalah jenis ikan terbesar yang tercatat hingga saat ini.
Dan beratnya bisa mencapai 34.000 kg, di mana panjangnya sendiri bisa mencapai 20 meter.
Tapi dari masyarakat sekitar sini yang biasa melihat hiu paus ini di perairan, biasanya panjangnya antara 6 sampai 12 meter.
dan salah satu ciri khasnya
Ciri utama dari hiu paus ini adalah ia memiliki titik-titik baik warna putih ataupun kuning pucat di bagian punggungnya.
Biasanya diameternya sekitar 10 cm.
Dan juga ciri lainnya yang paling penting adalah mulutnya pipih.
Hal ini karena hiu paus tidak seperti hiu lainnya, ia makan plankton, ikan kecil dan udang-udang kecil.
Dan biasanya hiu paus tinggal di daerah perairan tropis, di mana daerah itu terletak antara lintang 30 derajat dan juga di kedalaman 700 meter.
Tapi tidak menutup kemungkinan bahwa hiu paus ini terkadang naik ke permukaan sehingga sering bertemu dengan nelayan.
Dan juga yang menarik adalah hiu paus ternyata memiliki manfaat sendiri untuk nelayan.
Kalau hiu babintang itu dia datangkan umpan, lalu tuna ikut juga karena ada ikan kecil di belakang hiu bintang itu.
Jadi kalau kita kadang-kadang nggak ada lumba, kita bisa cari di belakang itu ikan.
Soalnya di belakang ikan itu ada umpan-umpan, jadi ikan tuna itu masuk di belakang itu.
Nah, berbeda dengan hiu lainnya yang biasanya bersifat agresif, hiu paus ini sifatnya cukup ramah, artinya mudah sekali untuk didekati.
Karena itu juga pemerintah akhirnya menetapkan hiu paus ini sebagai makhluk yang dilindungi secara penuh melalui Permen KKP nomor 18 tahun 2017.